Kan dokter bilang kembar dua, ya dua ini kan. Alhamdulillah.
Ya. Mah. Apalagi? Akang nggak dipecat. Alhamdulillah.
Akang mau belajar komputer sama anak-anak.
Udah ada contohnya? Udah ada atuh, Ce.
Contohnya teh banyak nih.
Aduh, lucu-lucu banget sih.
Ini lucu semua ya.
Aduh, boleh nggak ditaruh di sini dulu?
Sama Kang Rijal.
Dan ya, urusan jodoh-jodohan udah berhenti dulu.
Malu yang dibawa si Kicit aja sampai sekarang itu belum hilang.
Kalau si Teguhnya kagak demen gimana?
Nanti si Teguh cerita sama si Aji.
Si Aji sampai lagi ke si Loyo.
Kan lo berdua yang minta bantuan gue.
Eh, gimana sih?
Tapi yang lain aja lah ya, nggak ada hubungan sama si Loyo.
Emang bener-bener lu berdua ya.
Udah terserah lo aja.
Abang, kita kompak ya, Bang.
Ceu Aminah teh hamil kembar, Mas Jono.
Kembar berapa, Tin?
Ya dua lah.
Orang seperti Pak Rizal.
Seperti Ibu Amina.
Paling sedikit kembar tiga.
Masa sih, Mas?
Saya yakinnya kembar empat.
Tina bilang sih kembar dua.
Masa sih kembar empat?
Kalau Pok Mina sama Bang Rijal.
Kembar tiga kali.
Hamil kembar empat.
Nomor 4 lo pikir kucing.
Kalau Bang Rijal.
Kirain ada apaan.
Nggak penting banget.
Orang kembar kenyataan.
Nggak ada berita lain aja.
Rajin banget Bu Puput.
Masih aja merawat tanamannya.
Mau ke mana, Bu?
Mau ke rumahnya Mpok Minah.
Hamilnya kembar empat, Bu.
Saya permisi dulu.
pak rizal hebat lo
Waalaikumsalam, Ti. Sini.
Ada apaan sih? Kok kayaknya rame banget.
Gempar ini mah, Mpok.
Iya, gemparnya apaan?
Ceu Minah teh hamil kembar.
Siang malam si Minah mulu diomongin.
Di kampung ini kagak ada berita lain apa?
Gimana gak gempar atuh Empok?
Mana ada orang kembar empat, Tina?
Nggak jadi lagi.
Mama, kenapa Mama nggak jujur sama Akang?
Kenapa Mama nggak bilang bayi kita kembar empat?
Ceu Minah sama Kang Rijal teh hebat pisan.
Udah tua tapi bisa punya bayi kembar.
Mah, kembar empat itu berbahaya.
Biaya sesarnya berapa?
Tadi Tina ke sini.
Jadi mama.
Nggak kembar empat?
Kan dokter bilang kembar dua.
Saya dua ini, Kang.
Akang nggak dipecat.
Akang mau belajar komputer.